Ya, di informasi lainnya ini terkait dengan penjelang akhir tahun nanti di mana akan ada penyesuaian tarif yang telah ditentukan oleh Kementerian Pekerjaan Umum yang menyatakan bahwa akan ada penyesuaian tarif tol pada 16 ruas jalan tol, termasuk di antaranya tol Jagorawi dan juga tol dalam kota.
Badan Pengelola Jalan Tol atau BPJT menyebut penyesuaian tarif ini berkisar 3,8 hingga 7,4%. Hal tersebut pun disesuaikan dengan inflasi pada setiap daerahnya.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat menyatakan sepanjang tahun 2019 ada 18 ruas tol yang mengalami penyesuaian.
Dua di antaranya telah diberlakukan, yaitu Tol Sedyatmo dan Tol Jakarta Tangerang pada 2 November 2019 lalu.
Pengelola jalan tol PT Jasa Marga Tbk juga telah mengajukan permohonan penyesuaian tarif. Setidaknya ada 5 ruas jalan tol yang akan mengalami penyesuaian.
Jakarta Bogor Ciawi, Tol Dalam Kota, Belawan Medan Tanjung Morawa, Palikanci, Surabaya Gempol.
Sisanya, tol yang dikelola swasta dan anak perusahaan Jasa Marga seperti Kertosono Mojokerto, Makassar Seksi 4, Cikampek Palimanan, Gempol Pandaan, Surabaya Mojokerto, Palimanan Kanci, Semarang Seksi A, B, dan C, Pondok Aren Serpong, Ujung Pandang Seksi 1 dan 2, Nusa Dua Ngurah Rai Benoa, Pasir Koja Soreang.
Setelah kemarin awal November kita memperoleh penyesuaian untuk tarif tol Jakarta Tangerang.
Ke depan memang secara timeline ada beberapa ruas yang akan dilakukan penyesuaian.
Yang pertama yang paling dekat kami harapkan dapat dilakukan penyesuaian adalah ruas Jagorawi.
Karena 2 tahun lalu, 2017 itu Jagorawi itu tarifnya diberlakukan.
Pada bulan Agustus, jadi seharusnya Agustus sudah jatuh tempo.
Nah, setelah jalan tol Jagorawi itu ada beberapa ruas jalan yang 2 tahun lalu 2017 penyesuaian dilakukan di bulan November.
Jadi seharusnya ini juga sudah bisa dilakukan.
Yaitu ruas yang pertama ruas tol dalam kota Jakarta, kemudian ruas Surgem, Surabaya Gempol, kemudian Palikanci, Palimanan Kanci, dan terakhir Belawan Medan Tanjung Morawa atau Belmera di Medan.
Agita Wijayanto, anggota Badan Pengelola Jalan Tol BPJT menyebut,
7%. Untuk di Jakarta sendiri ada dua ya Pak ya, di dalam di Jagorawi dan juga dalam kota.
Itu kisaran kenaikan atau penyesuaiannya itu berapa, Pak?
Adapun penetapan penyesuaian tarif tol tersebut.
Telah diatur berdasarkan Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2004 dan proses penyesuaian dilakukan tiap 2 tahun sekali.
Dalam penetapan penyesuaian diukur berdasarkan indikator standar pelayanan minimum.
Seperti aspek keamanan, keselamatan dan keamanan, serta data inflasi BPS setiap daerah.
Jadi di dalam kontrak itu sudah disebutkan memang BUJT dapat ya mengusulkan penyesuaian.
Ataupun kenaikan tarif jalan tol setiap 2 tahun sekali.
Nanti kita akan evaluasi berdasarkan usulan dari BUJT dari sisi pemenuhan standar pelayanan minimal.
Dan juga dari sisi inflasi.
Nah, misalkan untuk standar pelayanan minimal itu yang kita lihat adalah dari sisi kelancaran.
Apakah itu sudah memenuhi persyaratan.
Misalkan rata-rata harian itu 60 km per jam.
Kemudian dari sisi keamanan ya, itu marka-marka jalan, lampu penerangan seperti itu ya.
Kalau keselamatan itu bicara soal angka kecelakaan, kemudian juga berbagai misalkan kelengkapan patroli jalan tol dan sebagainya.
Kemudian dari sisi kenyamanan itu rest area, kemudian gardu, ya, kelengkapan untuk kemudahan pembayaran dan sebagainya.
Pemerintah juga menjamin ketika kenaikan harga tarif diberlakukan.
Peningkatan pelayanan dan fasilitas akan dilakukan.
Salah satunya rencana PT Jasa Marga yang akan membangun 3 ruas JOR 2.
Sebagai cara meningkatkan kenyamanan dan keamanan para pengguna jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.